Informasi lainnya, setelah dilakukan pencarian selama 6 hari oleh tim SAR gabungan.
Akhirnya jasad seorang ibu korban longsor di Desa Sentul, Kabupaten Bogor dapat ditemukan.
Inilah proses evakuasi yang dilakukan petugas SAR gabungan terhadap jasad seorang ibu korban longsor.
Yang terjadi di Kampung Babakan Rawa Haur, Desa Sentul beberapa waktu lalu.
Jasad korban hilang setelah dihantam longsor dan terbawa arus Kali Cikeas.
Pencarian dilakukan selama 6 hari melalui susur sungai, jalur darat, dan penyelaman oleh petugas SAR gabungan.
Jenazah ditemukan kurang lebih 15 km dari lokasi longsoran.
Jasad korban kemudian dibawa ke Rumah Sakit Umum Daerah atau RSUD Cibinong.
Selanjutnya, pencarian korban oleh petugas SAR gabungan langsung dihentikan.
Oh, bentar lagi sampai Golap. Oke, karena.
Di hari ke-6 sudah ditemukan korban atas nama Bu Ana dalam keadaan meninggal dunia.
Korban sendiri ditemukan berapa kilo dari lokasi kejadian?
Kurang lebih 15 kilo dari titik awal kejadian.
Kondisinya korban itu ada luka-luka, kebanyakan luka-lukanya karena tadinya kan kena longsoran gitu.